Aldebaran. Duh, mau ngapain sih Al nelfon Nino? Apa dia mau jelek-jelekin gue di depan Nino? Apa jangan-jangan
sampai jumpa di video selanjutnya
Pas aku bawa Reina dan Reina masuk ke ICU, gak lama Mbak Andin sadar. Andin sadar? Iya. Jadi aku minta tolong sama kamu.
Jangan coba cari alasan.
Dan cari masalah cuma karena ini.
Apalagi kalau kamu cari-cari.
Alasan supaya kamu bisa cerai sama aku.
Semalam aku gak bisa tidur.
Karena aku ngeliat kamu sholat dan berdoa.
Untuk Mbak Andin.
Bisa aja aku sumpahin Mbak Andin.
Supaya nggak selamat.
Tapi aku gak sejahat itu, Nino.
Pengen banget ketemu sama mamanya.
Tapi rumah sakit nggak ngizinin.
Kasian kan Rena.
Akhirnya aku bawa dia ke rumah sakit.
Aku berpikir Mbak Andin itu sayang banget.
kenapa gak ahal
kenapa gak menangis
kenapa gak ahal
kenapa gak ahal
Aku pertemukan mereka.
Apa yang aku lakuin itu salah, sayang.
Enggak, kamu gak salah.
Udah berprasangka buruk.
Aku cinta banget sama kamu.
Aku akan kasih kamu kesempatan berkali-kali.
Supaya kamu bisa.
Belajar mencintaiku dengan tulus.
Tolong jangan tinggalin aku.
Aku akan berusaha.
Ada hikmahnya juga gue bawa Rena.
Biarpun akhirnya Mbak Andin jadi sadar.
Tapi gue bisa ada kesempatan ngomong dari hati ke hati sama Nino kayak gini.
Semoga dengan omongan ini.
Nino beneran akan berusaha lagi untuk mencintai gue.
Dan berhenti pedulin Mbak Andin.
Lain kali kalau pergi bilang sama Oma.
Mama sebenarnya mau jenguk Andin.
Tapi tadi gurunya Rena telepon soal fashion show jam 11 nanti.
Ya, agak mepet kayaknya.
Iya, ma, iya, ma.
Tapi aku gak bisa nemenin Rena, Ma.
harus jagain andin disini
Eh, tapi sayang sekali kalau Rena nggak datang.
Tetap mama bawa aja ya.
Tapi aku mau di sini aja.
Dengerin papa ya.
Mama pasti sedih nak.
Ya, Rena datang ya.
Sebenarnya gue nggak rela sih Nino menggantikan posisi gue.
Tapi nggak ada pilihan lain.
Lain.
aku berangkat dulu ya
Ya.
aku berangkat dulu ya
aku berangkat dulu ya
aku berangkat dulu ya
itu saya kabarin ya
itu saya kabarin ya
itu saya kabarin ya
Apa dia mau jelek-jelekin?

Apa jangan-jangan dia mau marah lagi soal bunga?
Anda ini mau marah marah soal bunga lagi?
Kalau kemarin saya udah nuduh Anda.
Anda sibuk atau enggak?
Kalau soal Rena.
Saya siap bantu kapan saja Anda mau.
Jadi hari ini Rena ada fashion show di sekolah.
Nya.
Namanya ayah dan anak.
Saya nggak bisa nemenin Rena soalnya saya harus menjaga Andin.

Itu juga kalau Anda mau.
Aku.
Kalau Anda mau.
Kostumnya sudah saya sewa, tinggal diambil.
Anda kirim aja share locnya.
Sekaligus langsung ke sekolahan Rena ya.
Al minta aku untuk menggantikan posisi dia.
Karena hari ini Rena ada fashion show di sekolahnya. Hal-hal kayak gini nih yang bakal.
Aku telat. Iya sayang, hati-hati. Pa, Ma, Papa sama Mama mendingan pulang aja ya. Kondisi Andin kan sudah lebih membaik, Andin sudah sadar.
Biar saya yang jaga di sini.
Besok papa sama mama kalau mau balik.
Papa belum tenang.
Kalau belum bicara sama Andin.
Tapi papa mama kan belum istirahat.
Bu Andin sudah bisa dijenguk.
Alhamdulillah kondisinya membaik.
Walaupun belum terlalu signifikan.
Jadi kami bisa masuk sekarang?
Iya boleh, Pak.
Tapi hanya dua orang saja ya.
Tidak boleh lebih.
Dan batas kunjungan tetap berlaku.
ayo kita selanjutnya
Sampai jumpa.